Setelah sempat masuk sekolah Senin pagi, bocah pengidap obesitas ekstrim Arya Permana terpaksa kembali pulang.
Penyebabnya, Arya terpeleset saat akan berbaris mengikuti upacara bendera.
Senin pagi, orang tua dan guru harus ekstra berusaha membujuk Arya Permana agar mau pulang ke rumah.
Sebuah upaya yang tak mudah.
Setelah sekian lama absen, bocah pengidap obesitas ekstrim ini rupanya tengah bersemangat.
Menyambut hari pertama kembali ke sekolah.
Namun, insiden terpeleset saat akan mengikuti upacara bendera hari pertama.
Membuyarkan rencana Arya kembali belajar bersama teman-temannya di SDN Cipurwasari 1.
Kampung Pasir Pining, Desa Cipurwasari, Tegalwaru, Karawang.
Karena kondisi yang tak mendukung, Arya pun akhirnya harus merelakan keriangan hari pertama di sekolah dan kembali ke rumah.
Tadi udah kita tahu ya, Arya udah berangkat ke sekolah ya, bukan nggak mau sekolah nih ya.
Arya udah berangkat ke sekolah.
Sudah nyampe ke sekolah.
Cuman sehubungan ini situasinya tadi habis hujan, areanya licin, dia mau upacara Senin pagi, dia terjatuh.
Jadi Arya nangis, ya kita bawa pulang kembali.
Karena kan nggak memungkinkan untuk hari ini di sekolah terus.
Karena posisinya pakaiannya udah sangat kotor.
Ya, seperti kebanyakan pelajar lain.
Senin 18 Juli 2016, Arya Permana bersemangat memulai belajar setelah libur panjang.
Sempat hampir sepekan dirawat di Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung.
Salah satu alasan Arya meminta pulang adalah karena tak ingin melewatkan tahun ajaran baru.
Senin pagi diantar kedua orang tuanya, Arya berjalan kaki menuju SDN Cipurwasari 1, Kampung Pasir Pining.
Meski sesekali tersengal dan kelelahan, semangat tetap ditunjukkan Arya yang ke sekolah tanpa memakai seragam.
Senang bertemu dengan teman-teman ini hari ini.
Gimana suasana dengan di kelas ini saat Arya udah masuk sekolah sendiri?
Kedatangan Arya juga disambut hangat teman-teman sekolahnya.
Apalagi saat masih aktif bersekolah, Arya dikenal sebagai siswa cerdas dan berprestasi.
Senang. Senangnya kenapa?
Masuk sekolah lagi.
Biasanya kalau sama Arya dulu main-main apa aja?
Sesuai anjuran dokter, di hari pertama sekolah Arya juga membawa bekal buah-buahan.
Diet kaya serat seperti sayur dan buah jadi salah satu bagian terapi menurunkan berat badan Arya yang sempat melebihi 190 kg.